Ini saudara, orang tidak mampu, tidak bisa membayar ambulan di rumah sakit, ternyata terpaksa dibawa dengan tosa.
Pasca video membawa jenazah dengan motor roda 3 viral.
Pihak RSUPG Wonolangan Dringu Kabupaten Probolinggo akhirnya angkat bicara.
Manajemen rumah sakit yang bertemu pihak keluarga di Mapolsek Dringu akhirnya sepakat berdamai.
Pihak rumah sakit mengaku hanya mematok biaya Rp175.000 untuk sewa ambulan, bukan Rp800.000.
Perwakilan keluarga berharap pemerintah mengkaji ulang biaya ambulan untuk mengantar jenazah.
Pasca berdamai, pihak kepolisian memberi bantuan dana untuk kebutuhan tahlilan.
Sementara RSUPG Wonolangan memberikan paket sembako kepada keluarga pasien.